Aduh, keringetan bener. Udah deh, gue gantiin aja ya. Bener nih. Ya gitu dong, bantuin Bapak. Aduh, Bapak udah pegel semua. Ya udah, Ki. Kalau cuma ngelus-ngelus doang sih, kagak berasa nih. Yang kencang dong.
Sabar, sabar. Tunggu sini ya, bentar, bentar. Saya pergi ke pasar, soalnya kan di pasar tuh kan jijik, kotor, bau, terus becek. Aduh, enggak deh Tante. Oh gitu. Ya sudah gini aja. Ada dua pilihannya.
Kamu ke pasar belanja atau kamu keluar dari rumah ini dan tidak kembali deui. Syukur kemayu. Pura-pura nggak mau. Oh, enggak Tante. Dino tuh suka banget ke
Pasar. Malah kalau bisa kita belanjanya banyak kan. Ayo, Mi. Ayo. Aduh, ini gimana sih matematikanya? Pusing, angka-angka mulu. Aduh. Gimana kalau kita belajar bareng? Pinter juga lu, Jaja. Yuk. Yeah, that's a good
Idea. Gimana kalau belajarnya di rumah aku aja terus sambil nunggu buka puasa? Wah, oke tuh. Sambil
Makan-makan. Emangnya lo boleh, Ra? Of course. Mendingan aku telepon daddy aku. Oh ya, baterai HP aku kan mati. Glenn, handphone please. Waduh, gue juga udah kagak.
Ada pulsa nih, gimana dong? Aduh, gimana mau telepon Daddy dong? Oh, yaudah, pakai handphone gue aja. Thank you, Opi. Untung ada Opi. Hello, Daddy. Hello, Laura. How is Daddy's little girl? I want to tell you something. Nanti aku
Aku sama temen aku mau belajar bareng di rumah. Boleh kan? Yeah, of course. Why not? Ya tentu. Ajak mereka ke rumah. No problem. Okay, Daddy. Thank you. Love you. Mwah. Okay, see you later. Have a good day at school. Boleh nggak? Boleh dong. Yeah, gitu dong. Eh, ntar sore pada ke rumah gue yuk. Kita belajar bareng. Nanti sekalian bubar. Mau nggak? Boleh. Bubar apaan sih? Buka bareng, Sisi. Oh. Tulalit lo. Payah lo.
Masa bubar aja nggak tahu? Sorry, sorry, sorry. Gue lagi error. Tapi kayaknya seru tuh buka bareng sama lo. Yaudah, bener ya.
Ntar pada datang. Awas lu ntar sore kalau pada nggak datang. Siapin makanannya tapi. Iya. Iya. Tapi harus datang ya. Iya. Bibi, Bismi. Aduh, Bismi. Apa lagi? Kok bengok-bengok loh? Ada apa kok teriak-teriak? Jangan cepet-cepet jalan ya, aku pegel.
Masa saya suruh ngalah terus? Tadi suruh bawain, sekarang suruh nemenin. Makanya.

Banget sih. Ih, Bibi, kalau pakai sandal jepit ntar kakiku jelek, kotor, becek. Wes karepmu kotor arepe.
sampai jumpa di video selanjutnya
Nih di sini. Ya, cuma 5.000. Mana dong?

Gue yang gantiin aja ya. Bener nih. Ya gitu dong.
gue denger kayak suara bunyi patah tuh
Ya, Non. Iya Aduh, dari tadi kayak Non. Terima kasih ya, Non. Non cantik deh. Oh, Baik banget. Aduh. Ket mau aku lek ngene.
Nggak ada apa-apa. Aduh, aduh, aduh, aduh, Ismi, Ismi. Aduh, kacida teuing kamunya.
Masa kamu biarin si Dina ngegotong semua belanjaan sorangan?
Mani sadis pisan jadi jelema teh.
Oh, nggak apa-apa kok, Tante.
Soalnya kan kasian sama Bismi.
Ismi capek loh nanti.
Eh, kamu teh jangan ngebelain dia, Dina.
Ismi, asal kamu tahunya.
Saya teh tidak suka melihat kamu males-malesan.
Kamu teh dikasih bantuan malah jadi kurang ajar.
Sok atuh dibantu si Dina.
Eh, bang.
Hati-hati ya, Bang ya.
Bokap gue tuh dia suka nyuri duit dari pelanggannya.
Ah, yang bener lo.
Ya gue sih cuma sekedar kasih tau lo aja.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Pokoknya kalau dipijitin sini mesti mantap.